Duet Ganjar Anies berpotensi meraup dukungan di Pilpres 2024.
Dua tokoh ini masuk dalam jajaran tiga teratas baca pres dengan elektabilitas tertinggi.
Misalnya dalam survei indikator politik per Agustus 2022.
Ganjar menduduki posisi pertama dengan 35,2%.
Prabowo menyusul dengan 33,2% dan Anies di posisi ketiga dengan 23,9%.
Di survei Litbang Kompas per Agustus 2023 pun,
Ganjar menduduki posisi pertama dengan 34,2%, Prabowo 31,2%, dan Anies 19,2%.
Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menjelaskan,
Wacana Ganjar Anies sebagai mimpinya untuk menghilangkan perpecahan imbas pemilu.
Ia menegaskan hal ini bukanlah sebuah keputusan.
Karena sikap dan penentuan terletak di Megawati Soekarno Putri dan para elit parpol terkait. Bisa saja pembicaraan dibuka dengan kanal-kanal itu. Toh Mbak Puan juga komunikasi dengan AHY. Itu.
Kami selalu berinteraksi dengan kawan-kawan Nasdem, tapi penafsiran akhir adalah apa yang akan diputuskan oleh Pak Ganjar, Ibu Ketua Umum Megawati Soekarnoputri bersama partai-partai yang lain.
Pak Mardiono, Pak Haritano, Ketua Umum Hanura, Pak Oso, kan itu endingnya.
Politikus Partai Keadilan Sejahtera Nasir Jamil menyebut.
Kemungkinan masih terbuka lebar.
Namun hingga saat ini, PKS dan Koalisi Perubahan masih konsisten mengusung Anies.
Sebagai calon presiden dan bukan calon wakil presiden.
Jika nanti duet Ganjar Anies terjadi,
Nasir pun mengaku tak takut kehilangan segmen pemilih.
Karena dalam pilkada ada sejumlah daerah di mana PDI Perjuangan dan PKS mengusung calon yang sama.
Sebenarnya kalau kita mau jujur dalam beberapa event pilkada.
Itu gabungan PKS juga bersama PDI Perjuangan.
Di beberapa tempat, di beberapa daerah, PDIP dan PKS itu bersama.
Jadi kekhawatiran itu memang di satu sisi ada, tapi itu tidak banyak.
Tapi mungkin dalam konteks Pilpres, karena ini Indonesia, mungkin berbeda dengan konteks pilkada.
Direktur Eksekutif Indonesia Political Review, Ujang Komarudin menilai.
Penjodohan Ganjar Anies disebabkan dua alasan.
Pertama, sebagai wujud kekhawatiran PDI Perjuangan atas makin kuatnya dukungan parpol dan presiden ke Prabowo.
Kedua, upaya mengecilkan suara Prabowo yang punya irisan pendukung dengan Anies.
Ya kalau dalam politik ya kemungkinannya ada ya. Saya mengatakan 50-50 ya.
Tapi walaupun probabilitasnya kecil kemungkinan itu, kenapa?
Misalkan ideologinya agak berbeda, lalu juga persoalan apa namanya pemilihnya juga berbeda.
Yang penting lagi ini kan seperti minyak dan air, jadi tidak ketemu sebenarnya.
Makanya saya katakan kemungkinannya kecil, tetapi sekali lagi dalam politik selalu bisa, selalu mungkin.
Menurut Ujang, kemungkinan duet Ganjar Anies memang kecil.
Namun bukan tak mungkin karena pola rekonsiliasi politik, yakni dua pihak yang tadinya rival namun jadi sahabat.
Sudah ada di Pilpres 2019, yakni ketika Prabowo masuk dalam kabinet pemerintahan Presiden Joko Widodo. Tim Liputan CNN Indonesia.